Beginilah keberadaan induk dan anak orang utan.
Yang bergelantungan di atas pohon di kawasan runway.
Bandara Iskandar Pangkalan Bun, Kabupaten Kota Waringin Barat.
Yang sempat diabadikan petugas rescue.
Sambil menggendong anaknya,
Satwa liar yang tak diketahui asalnya ini.
Diduga kuat tersesat ingin mencari makan.
Beruntung sebelum mengganggu aktivitas penerbangan,
Petugas Avsec dan TNI AU Lanud Iskandar.
Melaporkan ke BKSDA setempat.
Upaya penyelamatan dua satwa langka ini menemui kendala.
Lantaran berada di atas pohon yang tinggi dan berpindah-pindah.
Setelah 2 jam berjibaku.
Petugas menembak kedua orang utan dengan peluru bius.
Lokasi orang utan yang dilaporkan adalah hampir hanya 100 meter saja.
Dari runway Sekitar bandara di Bandara Iskandar, di posisi di runway.
Hanya saya dapat informasi yang dikhawatirkan ada.
Ada gangguan aktivitas kebandaraan.
Usai diamankan, kedua orang utan menjalani pemeriksaan kesehatan oleh tim medis.
Induk betina berat 35 kg berusia 18 tahun.
Dan anak jantan usia 2 tahun langsung dimasukkan ke kandang transit. Oke.
Setelah dinyatakan sehat,
Induk dan anak kembali dilepas liarkan petugas.
Di kawasan konservasi TWA Tanjung Keluang, Kota Waringin Barat.
Samsudinor, Pangkalan Bun, Kota Waringin Barat, Kalimantan Tengah.